Pada tahun 1966, Raja Hussein dari Yordania mengunjungi Inggris.
Dan disambut Ratu Elizabeth dengan penuh keramahan.
Raja Arab Saudi Malik Faisal menjadi tamu Ratu Elizabeth yang termuda.
ia datang ke inggris pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tahun kemudian, tepatnya pada 1975, ia tewas terbunuh.
Ini adalah hanya beberapa dari banyak kunjungan kenegaraan yang diadakan kerajaan.
Selama masa pemerintahan sang ratu yang panjang.
Mereka datang dari seluruh dunia untuk melihat lebih dekat kemegahan dan tradisi.
Yang berhubungan dengan keluarga kerajaan Inggris.
Selain menjamu para tokoh dari Timur Tengah,
Ratu juga beberapa kali melakukan kunjungan kenegaraan ke kawasan Timur Tengah dan Afrika Utara.
Di tahun 2008, Ratu Elizabeth II dan suaminya Duke of Edinburgh.
Melakukan perjalanan ke ibu.
Kota Ankara.
Itu menjadi kunjungan pertama Ratu dan Raja Inggris ke Turki.
Pada 2010, Ratu Elizabeth II memulai tur ke negara Teluk.
Seperti Uni Emirat Arab dan Oman.
Kini perjalanan Ratu untuk menjalin hubungan baik dengan sejumlah negara di Timur Tengah telah berhenti.
pada kamis tujuh september buckingham palace mengumumkan ratu elisabeth ii meninggal di kastil balmora
kediamannya di skotlandia

berikut adalah konten renyundak yang selalu berlaku
dois penggerak ke telingang timmar tweeted
ia akan berjauh virtu
dengan penungguan peniru